Awas jurang lo ya.
Kepala gue pusing banget ini.
Orang yang masuk sini.
Semuanya sama sekali nggak ada yang berani.
Saya juga nggak tahu berapa jumlah.
Orang ada di sini.
Siapa orang yang udah nyekap saya?
Saya nggak boleh nyerah.
Gimana pun caranya saya harus keluar dari tempat ini.

Ada apa, Ren? Saya juga nggak tahu, Bu. Tapi kita nggak bisa lewat kalau mobilnya di tengah-tengah seperti ini.
Sepertinya ada tabrakan.
Lo gimana sih kalau nyetir yang bener dong? Ribut di tengah jalan bukannya mikir dulu. Gimana ya cari Tapi kita kehabisan waktu. Iya, Pak. Saya coba.
Walaupun gue taruh di sini emang kenapa?
Saya harus tenang.
Karena saya membawa Bu Rosa.
Dan waktunya juga mepet.
Gimana? Ada apa?
Tidak bisa dikondisikan, Bu.
Kita langsung putar balik aja ya.
Eh, aduh, aduh, aduh.
Saya keluar dulu. Oh my.
Eh, lo kalau mundur lihat-lihat dong.
Jujur saya nggak lihat.
Pokoknya gua minta ganti rugi.
Saya akan ganti rugi.
Ganti rugi, ganti rugi.
Tunggu, tunggu, sebentar. Ada apa nih? Ada apa? Ada apa?
Ibu gak usah ikut campur.
Pak.
Wah, udah hajar aja kalau gitu, hajar.
Sikat aja, Bang.
Orang kayak gini jangan kasih ampun.
Pak, saya nggak ikut campur.
Kalau memang kita nggak sengaja nabrak motor Bapak.
Kita ada urusan, kita buru-buru, Pak.
Ibu pikir ibu doang yang punya urusan?
Bu, kasih tahu ya sama sopirnya.
Jadi orang jangan songong.
Emang semua bisa dibayar sama duit?
Udah. Udah kan?
Dia bukan supir saya, oke?
Ini cuma salah paham.
Kita bisa bicarakan baik-baik.
Enak aja minta damai, Pak.
Eh, Pak, dia itu udah nabrak gua nih, motor gua rusak, Pak.
Itu nggak sengaja.
Saudara Panitra.
Apakah sudah ada konfirmasi?
Dari saudara Aldebaran.
Terakhir kami konfirmasi.
Pihak Aldebaran menyatakan bersedia hadir sidang ini, Yang Mulia.
Tapi sampai sekarang belum tiba juga, Pak.
Ganti ruginya 5 juta, Bu.
Saya lihat nggak ada kerusakan di sini.
Ini 5 juta nggak mungkin.
Udah tenang, Pak. Motor gua.
Udah, tenang Pak, tenang.
Saya transfer ya.
No, it's okay.
Nomor rekening saya, Bu.
Semua bisa diselesaikan.
Gak usah ngotot-ngototan di jalan.
Udah, saya catat nanti sebentar lagi saya di mobil.
Saya akan transfer apa?
Nanti gimana cara kirim bukti transfernya?
Atau catat nomor teleponnya bapak ini.
Udah beres kan fix semuanya?
Oke, Bu, makasih, Bu.
Masih aja songong lu.
Hah? Bagus, kerja kalian bagus.
Bos, tugas sudah berhasil.
Dengan hasil putusan sidang hari ini.
Ya, tapi rasanya agak aneh sih.
Untuk hal hal semacam ini.
Aldebaran gak hadir.
Apalagi ini menyangkut Rena.
Seperti ada sesuatu.
Pak Nino gak usah mikirin hal itu.
Ini kan malah bisa menjadi keuntungan buat Pak Nino.
Pak Nino harusnya senang.
Karena sebentar lagi Pak Nino pasti bakalan menang.
Semuanya udah aku atur.
Nanti setelah kamu mendapatkan Reina,
Aku akan buat kamu bergantung sama aku.
Ternyata hakim akan melakukan panggilan yang terakhir.
Yaitu yang ketiga.
Buat pihak tergugat Aldebaran.
Aku
untuk panggilan yang terakhir
untuk panggilan yang terakhir
untuk panggilan yang terakhir
untuk panggilan yang terakhir
Pak Nino akan memenangkan gugatan tersebut.
Dan apa pun yang terjadi.
Pak Nino akan mendapatkan hak asuh Rena.
Harusnya saya fokus lebih ke Rena.
Yaudah kalau gitu kita.
gimana ini kita telat gak ya
gimana ini kita telat gak ya
Pak Randy, semuanya sudah terlambat.
Hakim sudah memutuskan untuk melakukan panggilan ketiga terhadap pihak Al.
Mereka bilang pihak kita beruntung dikasih kesempatan untuk membela diri.
Ini membingungkan sih buat papa.
Randy baru ngabarin.
Al sampai sekarang belum pulang juga.
Ini aneh sih.
Buat papa tuh ada hal yang mencurigakan.
Al kan gak mungkin gak menghadiri persidangannya Rena.
Apalagi ini pemanggilan kedua.
Dia kan gak mau.
Sampai hak asuhnya dia.
Ini sebenarnya aneh banget sih, Pak.
Gak mungkin seorang Al tuh mengabaikan Rena.
Coba gini deh.
Habis dari makamnya mama, Papa langsung ke Pondok Pelita aja.
Udah, nanti aku ikut ya.
Kamu siap siap dulu sana.
Kalian panggil Mbak Ratih ya.
Iya, aku ke dalam dulu.
Ya, pelan-pelan jalannya.
Kamu tolong jaga rumah.
Iya, Pak.
Halo, assalamualaikum Mas.
Ini Abizar teriak-teriak terus dari tadi pengen ketemu kamu.
Suaranya nanti serak loh.
Ini gimana nih caranya, Nin?
Tuh, denger kan? Denger kan kamu?
Kerjaan aku tuh lagi banyak banget.
Mana aku habis dikasih titip rumah lagi sama Pak Surya, lagi pergi soalnya.
Coba kamu ajak dia main keluar deh, Mas.
Dia pasti suka itu.
Mau dibawa keluar gimana, Nin?
Orang maunya ketemu sama kamu.
Kok dari tadi lu teriak-teriak ini?
Udah sini, sini.
Kamu coba ajalah dulu, Mas.
Dia pasti seneng kok kamu ajakin keluar.
Nanti kalau misalnya dia masih rewel, ya udah kamu antar aja dia ke sini.
Kamu ini kenapa sih? Eh.
Kenapa sih?
Jangan nangis terus dong.
Kondisi yang membuat saya sangat menyebalkan.
Gak bisa berbuat banyak kalau saya lagi sakit kayak begini.
Pasti ada celah untuk saya bisa keluar dari sini. Nggak mungkin nggak ada celah ini.
Tralisnya kuat-kuat semua.
Ya Allah.
Istriku ya Allah.
Ibu dari anak-anakku ya Allah.
Ampunilah segala dosa yang pernah dia buat, ya Allah.
Jauhkanlah dari siksa api neraka ya Allah.
Aku mohon ya Allah, masukkan istriku ke surgamu yang indah ya Allah.
Aku kangen banget sama kamu.
Aku capek tidur sendiri.
Mama yang tenang ya di sana.
Tunggu aku, Ranti.
Mama gak akan pernah.

Selalu ada di hati aku sama papa.
Kalau aku belum bisa jadi apa yang mama harapkan.
Aku akan mencoba untuk memperbaiki diri aku.
Aku mau jadi jalan untuk.
Untuk mama bisa ditempatkan di sisinya yang terbaik.
Aduh, kamu sampai lemes gini teriak-teriak tadi.
Jangan-jangan bobol lagi nih.
Tadi teriak-teriak sampai kamu lemes begini.
Mau apa nih sekarang?
Oh, naik odong-odong aja ya?
Naik odong-odong aja.
Kita tungguin odong-odong aja kalau gitu.
Biar kamu semangat lagi.
Nanti pasti bangun teriak-teriak nih.
Kesenangan pasti nih.
Ah, ini dia.
Pa, itu Askara, Pa.
Katanya Al mau jemput Askara.
kamu di sini aja
kamu di sini aja
Beres semua misi kita.
kalau rencana bu sudah tercapai
Rencana bos sudah tercapai.

Mau kita apakan si Aldebaran?
Gue juga belum tahu.
Kita tunggu perintah dari bos saja.
Ya paling-paling kita disuruh ngabisin dia.
Gue mau keluar dulu ya.
Kalian berdua jaga dia jangan sampai lengah.
Saya bisa mendengar dengan jelas.
Apa yang mereka rencanakan.
Apa keinginan mereka sebenarnya ya?
Saya harus bisa keluar dari sini sebelum mereka berbuat hal-hal yang lebih jauh.
Saya harus cari kesempatan untuk bisa keluar dari sini.
Semua orang menunggu saya pastinya.
Saya nggak bisa cuma diem aja di sini.
Saya harus ngelakuin sesuatu.
Yang pastinya saya juga nggak mau mati konyol di sini.
Berikanlah saya kekuatan.
Supaya saya bisa keluar dari tempat ini ya Allah.
Askara.
Gimana sih, Pak?
Kalau jalan hati-hati dong.
Maaf, maaf, maaf.
Maaf ya, Mas. Askara.
Papa gak kuat ngejar aja, terlalu cepet.
Kak.
Ya Allah, Pak, udah, gak usah dipaksain ya, Pak.
Enggak, kita harus menemukan Askara.
Nanti kambuh, Pak, jantungnya, Pak.
Iya, di sini aja, Pak.
Pak, makasih ya.
Bu, tolong bukain, Bu.
Aduh, anak papa tidur.
Ngantuk ya kamu ya?
Capek jalan-jalan terus ya seharian ya?
Capek banget ini ya.
Askara? Loh, Pak. Mas. Askara mana, Pak? Apa.
Mas lihat anak-anak kecil.
Enggak, Pak, soalnya banyak anak kecil di sini yang naik.
Soalnya saya gak ingat banyak banget soalnya yang naik di sini.
Ya Allah, ke mana nih?
Ya Allah, Pa.
Pak, kita kehilangan Askara lagi, Pak.
Apalagi mikir.
Tadi kan Al bilang mau jemput Askara.
Tapi Al nggak ada.
Terus Askara tadi di situ.
Bentar deh, Pak.
Waktu itu Al udah dikasih tahu.
Tapi dia kehilangan jejaknya.
Terus dia nggak mau bikin kita khawatir, Pak.
Sekarang papa juga.
Mikirin kondisinya Al gimana.
Ini kayaknya kita harus kasih tahu Tante Rosa deh, Pa.
Aku ngerasa ada yang gak beres.
Saya terima kasih sekali ya, Ren.
Kamu sudah menemani saya ke pengadilan.
Untuk case serius ini.
Maksudnya hak asuh Rena.
Kok Al bisa nggak muncul?
Saya khawatir sekali terus terang.
Iya betul, Bu.
Saya juga merasa janggal.
Karena Pak Al tidak seperti biasa.
Ya, mungkin saya akan terus mencari Pak Al.
Sampai ada titik terang, Bu.
Makasih ya, Ren, ya.
Maaf saya merepotkan kamu terus menerus.
Ada sesuatu yang gak beres karena ini bukan Al.
Sama sekali bukan Al.
Saya nggak mau berpikir yang jelek jelek atau negatif.
Tapi ya dengan kejadian seperti ini saya merasa bahwa.
Semoga semuanya baik baik saja.
Dan isi pesan Al yang mengatakan ia akan membawa pulang Askara benar adanya.
Dan Al benar-benar akan pulang membawa Askara seperti yang dia bilang.
Seperti yang dia bilang, ya Allah.
Kalau gitu maaf saya pamit ya, Bu.
Karena ada beberapa yang perlu saya kerjakan.
Kalau ada info apa pun, anything, hal sekecil apa pun soal Al, tolong saya dikasih tahu ya, Randy ya. Pasti, pasti. Terima kasih ya. Sama-sama. Mari, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Thank you, Randy. This isn't right. Something wrong. Ya Allah, ini keras sekali.
tolong saya dikasih tau ya ren
Antara mereka berdua ada hubungan dekat. Saya ingin tahu beberapa hal.
Ngerasain itulah. Iya sih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Silakan, silakan. Ada apa tuh? Elsa udah. Silakan, silakan. Ya ampun. Waduh, kamu udah membaik ya, udah nggak pakai tongkat. Iya, Tante. Mas Surya. Ya. Opa dengar Rena kondisinya udah makin membaik setelah terapi. Bentar lagi Rena.
Udah normal lagi, jalan lagi, lari-lari lagi, ngobrol lagi sama opa ya. Mau apa?
Kabar sayang? Tante Frozen kangen banget sama Rena. Udah beberapa hari nih gak ketemu.
Iya, Renanya kan masih belum, nanti Rena bisa sembuh ya kayak Tante Elsa nih udah nggak.
Pakai tongkat ya. Bisa ya, semangat.
Bu Rosa, ada sesuatu yang harus saya bicarakan sama Bu Rosa.
Bu, kalau gitu saya bawa Rena sama Kiki. Tolong ya, kita mau bicara dulu. Permisi, Om. Iya. Permisi. Oke. Ya. Dadah sayang. Ya.
Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah akhirnya bisa kebuka.
Kepala gue pusing banget ini.
Tawanan mencoba kabur.
Dia berhasil membongkar teralis.
Jadi melihat Askara, Pak?
Pas di jalan raya dekat pemukiman.
Kami berusaha ngejar tapi nggak bisa.
Terus Askara sama siapa, Pak?
dia nggak mungkin sendiri kan pasti ada orang dewasa yang menemani
Apa itu Al, Pak?
Bukan sama Al, Tante.
Dia digendong sama laki-laki.
Tapi saya nggak bisa lihat jelas.
Mukanya seperti apa.
Jadi Askara sama siapa ya?
Yang kami lihat.
Sekarang dalam keadaan sehat.
Saya yakin dia dirawat.
Tapi justru yang saya khawatirkan adalah.
Saya sama Elsa nggak menemukan Al di tempat itu.
Al sudah menjemput.
Askara, iya, seperti yang waktu kita lihat di rumah sakit.
Al nggak bersama Askara.
Itu yang saya khawatirkan, Pak.
Apa jangan-jangan handphonenya Al dibajak, Tante?
Tante maaf, boleh saya lihat chat dari Al waktu itu ya?
Ini kayaknya bukan Al deh.
Kamu tahu dari mana?
Tipikal bahasa yang biasa dipakai sama Al kan nggak seperti ini.
Saya juga sering di chat sama Al, tapi saya nggak notice itu ya.
Kalau chat itu.
Dia itu singkat aja, nggak bertele-tele seperti ini, nggak sepanjang ini, Tante.
Ya juga sih.
Terus kalau gitu ini siapa?
Kenapa? Usah banyak ngomong lo. Saya mau bicara. Berdua. Hal penting apa? Suruh.